Penolakan terjadi saat eksekusi pengosongan rumah dinas.
Dirjen Perhubungan Laut oleh petugas gabungan dari TNI Polri.
Di kawasan Gunung Sahari, Kemayoran, Jakarta Pusat pada Rabu.
Seorang pemilik rumah sempat histeris dan dibawa ke mobil ambulan.
Setelah memprotes eksekusi.
Kuasa hukum Dirjen Perhubungan Laut Davin Pramastita menilai.
Pengosongan 10 rumah dinas dilakukan karena putusan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Sudah berkekuatan hukum tetap.
Dugaan rumah dinas itu dikomersilkan.
Namun dalam hal ini selanjutnya tim lawyer yang dikuasakan kepada kami.
perhiasan kita lahan terkait dengan gunung sahari no tujuh puluh dua tujuh puluh tiga
Tim lawyer telah menyampaikan surat somasi pertama.
Kemudian surat somasi kedua dan juga yang ketiga.
Bahkan kemarin sempat kami memberikan toleransi waktu pada saat Ramadan.
Satu bulan untuk mengosongkan dengan baik-baik.
Sementara penghuni rumah dinas menolak pengosongan.
Karena meminta uang ke Rohiman sebesar 30 juta rupiah per meter persegi.
Kita mintanya yang jawab.
Sebenarnya 30 juta per meter. Tapi kan itu dia.

30 juta keberatan berapa?
Kan ada dialog, bukan gaya-gaya seperti ini main eksekusi bawa-bawa orang-orang yang serem-serem tadi suruh masuk preman. Saya nggak.
Para penghuni tetap berharap Dirjen Perhubungan Laut bisa memberikan uang ke Rohiman.
Berbeda dengan versi kuasa hukum Dirjen Perhubungan Laut,
Menurut penghuni, mereka masih menanti putusan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Dan masih dalam masa mediasi.